Dinilai membawa angin segar bahwa Bali siap menerima kunjungan wisatawan meski di tengah pandemi.
Seperti disampaikan musisi Bali Iwayan Balawan.
Yang siap mendukung program pemerintah ini agar dapat menggairahkan kunjungan ke Bali.
Dengan program ini merupakan salah satu kiat ya untuk menormalkan lagi.
Menormalkan, benar-benar normal ya, bukan new normal.
Karena sebagai musisi kan sangat terdampak untuk sekarang ini.
Hampir 100% teman-teman musisi itu beralih pekerjaan.
Jadi pedagang segala macam.
Jadi segala macam bentuk event yang bisa perlahan-lahan mengembalikan pariwisata Bali.
Tentu sangat bagus menurut saya.
Karena akan saya dukung, akan kami dukung. Gitu.
Sama halnya dengan harapan yang disampaikan artis.
Sekaligus seniman Happy Salma terhadap program We Love Bali.
Yang dapat mengubah persepsi masyarakat terhadap kondisi pariwisata Bali saat ini.
Dan dengan ada program ini, We Love Bali, ini kan sebuah simbol ya.
Bahwa yuk ada pergerakan gitu.
Saya rasa pergerakan itu akan menjadi sesuatu yang baik.
Di mana unsur-unsur keseimbangan itu tetap terjaga.
Unsur-unsur spiritualnya, psikologisnya, dan juga nuraninya masyarakat Bali.
Bali menjadi proyek percontohan penerapan protokol kesehatan dalam program I Love Bali.
Yang melibatkan lebih dari 4.000 wisatawan domestik.
Yang akan berwisata di sejumlah tempat di 9 kabupaten kota sebali.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.